Setelah kawasan Kalijodo, Jakarta berubah wujud menjadi skatepark dan banyak mendapat sorotan media.
Skatepark-skatepark baru mulai banyak bermunculan di sejumlah daerah.
Pembuatan dan desain skatepark harus tepat agar tidak membahayakan para pemain skateboard.
Nah, kira-kira bagaimanakah sebenarnya membuat dan mendesain skatepark yang layak dan juga memenuhi standar untuk digunakan?
Kita saksikan bersama.
Melakukan trik sulit pada alat-alat yang ada di skatepark merupakan kepuasan tersendiri bagi seorang skateboarder.
Sepintas, bentuk dan desain dari sebuah skatepark memang terlihat sederhana.
Tetapi, bila ada salah konstruksi atau kesalahan desain dan bentuk alat yang tidak tepat,
Dapat berakibat fatal.
Layaknya itu misalnya dari segi skateparknya, transisinya kurang bagus.
Dari flooringnya juga cepat rusak, baru bikin sebulan udah rusak.
Dia nggak tahu cara bikin yang sebenarnya.
Transisi itu kayak lekukan dari quarter itu.
Lekukan itu ada yang curam banget, ada yang landai banget.
Jadi benar-benar nggak pas untuk skate.
Bahaya sih sebenarnya.
Itu juga menjadi problema, misalnya kayak ada banks.
Terus dari segi misalnya kita mau kickflip, mau nge-trick gitu di banks itu.
Taunya benchnya bolong.
Terus misalnya mau jumping tapi nggak ada penutup depannya.
Jadi suka nyangkut dulu, jadi malah ngecelakain diri sendiri gitu kadang.
Kondisi tersebut yang menjadi salah satu perhatian bagi Avandi.
Pecandu olahraga adrenalin yang sudah 20 tahun menekuni dunia skateboard.
Sulitnya mencari tempat bermain skateboard juga menjadi faktor lain.
Yang akhirnya membuat pria berusia 32 tahun ini.
Membangun dan mendesain skatepark sendiri di tahun 2009.
Awal kita mencoba, we failed many times.
Sering banget kita salah karena ya kita belum tahu caranya.
Tapi lama-lama kita berulang, ulang, ulang. We kept trying.
Akhirnya ngerti gitu komponen sama apa.
Kita mengerti caranya bekerja sama dengan semen gitu.
Nah, kalau desain sih jarang kita salah.
Yang salah itu konstruksinya, kualitas apa finishingnya kita belum begitu tahu.
Kalau desain sih oke-oke aja karena kita experience dalam itu. Kita.
Kita tahu apa yang kita mau bermain gitu.
Ukuran juga kita tahu gitu kan.
Cuman kalau untuk finishingnya itu kadang kurang gimana.
Terus ukuran besinya yang naik sedikit itu nonjol gitu.
Salah itu kemarin.
Jadi lama-lama kita eksperimen dan mencoba.
Akhirnya we got it right.
Kalau dia terlalu nonjol, itu roda itu bisa nyangkut.
Jadi sekarang ini kan udah kita setting di.
1 cm.

Dia masih bisa lewat nge-grind gitu.
Kalau dia nonjol, dia bakalan nyangkut.
Total sudah 16 skatepark dibangun dan didesain oleh Avandi.
Yang baru saja selesai adalah skatepark di kawasan BSD Tangerang.
Hal-hal detail yang kadang hanya diketahui oleh seorang skateboarder.
Menjadi hal yang penting saat membuat dan mendesain sebuah skatepark.
Desainnya kenapa beda dengan yang lainnya, Mas? Dua obstacle ini.
Ya, kita pengen dapetin feeling street di dalam skatepark ini.
Ini Barca Bank, kita sengaja kasih tekstur batu bata biar ada apa feeling kayak di street gitu.
Efeknya gimana kalau di naikin skateboard?
Efeknya ya ada suara dan suara kayak ini batu bata.
Oke, di benar-benar di jalanan gitu ya, bukan di skatepark ya.
Nah, kalau ini kenapa jadi apa? Marmer ini?
Ya, sebenarnya granit itu material paling disukai sama skater karena paling mulus.
Grindnya itu bagus banget, kayak mulus gitu.
Tapi downside-nya itu mahal, mahal banget.
So ya, kita ngasih cuma sebagian, tapi ada ya strip peel dari
Selain sudut dan kemiringan alat yang ada, kekuatan dari besi yang digunakan juga harus diperhatikan.
Untuk besi pada railing, ketebalan besi minimal 3 hingga 5 mm.
Selain itu, desain skatepark juga
Baiknya dapat mengakomodir semua level kemampuan dari skater yang bermain.
Mulai dari level pemula hingga level pro.
Erlangga Wisnuaji, Tangerang Selatan.